Kepolisian Resor Nias masih menyidik kasus pembunuhan dua pegawai kantor pelayanan pajak.
Yang tewas saat menjalankan tugas di Nias.
Kepolisian juga telah menetapkan ada 5 orang tersangka dalam kasus ini.
Dan menyita sejumlah barang bukti.
Ya, berikut laporan koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi.
Selasa 12 April 2016, dua pegawai kantor pelayanan pajak.
Parada Toga Siahaan dan Soza Nululase.
Dibunuh saat menjalankan tugas mengantarkan surat paksa penagihan pajak di Gunung Sitoli, Nias.
Setelah mereka dibunuh, AL, pengusaha karet yang ditagih pajaknya,
Menyerahkan diri ke polisi dan mengaku telah membunuh kedua korban.
AL menunggak pajak senilai 14,7 miliar rupiah untuk periode tahun 2010 dan 2011.
Hingga Kamis, pihak kepolisian telah menetapkan 5 orang tersangka.
Pembunuh dua.
Pegawai kantor pelayanan pajak ini.
AL sebagai tersangka utama dan 4 orang pekerjanya.
BL, DL, MG, dan AZ.
Menyerahkan surat paksa, kemudian si pelaku tidak menerima hal ini.
Kemudian diajak duduk di pondok.
Sementara pelaku ke dalam, di situlah unsur perencanaannya.
Datang dan langsung menusuk.
Dan dari 4 pelaku lainnya itu ikut membantu.
Di mana di sini kita menemukan alat bukti.
Untuk membantu melakukan pembunuhan itu.
Keluarga korban berharap agar kepolisian segera menuntaskan kasus ini.
Dan para pembunuh dapat dihukum sesuai dengan aturan yang berlaku.
Kita juga berharap.
Agar kejadian seperti ini tidak terulang lagi.
Harus ada prosedur penagihan pajak yang efektif.
Yang membuat para penunggak pajak dapat membayar pajaknya.
Dan para putra bangsa penagih pajak dapat menjalankan tugasnya dengan aman.
Yan Prabudi, Medan.